Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Saut Situmorang menyatakan pihaknya tidak gentar menghadapi sejumlah permasalahan yang kini bergulir.
Setelah revisi Undang-Undang KPK berlaku, termasuk pra-peradilan yang marak dilakukan oleh tersangka korupsi.
Ia juga menegaskan KPK masih bekerja dan bergerak meski dalam kondisi yang tidak menentu akibat revisi Undang-Undang KPK.
Saud mengungkapkan hal itu setelah menerima kedatangan sejumlah tokoh dan aktivis anti korupsi di gedung KPK Jakarta.
Kesimpulan saya bahwa kita bicara hari ini Perpu diminta semakin cepat dikeluarkan makin bagus ya.
Itu aja. Di samping kita ada alternatif alternatif lain, tapi kita belum bisa sebutkan di sini.
Jadi sekali lagi terima kasih. Tadi juga ditanyakan Pak Saut kok jadi kayak penakut? Enggak, kita nggak takut, kita jalan.
Kalaupun ada pra-peradilan dari kasus selama setelah keluarnya undang-undang ini, kita hadapin nanti kalau ada umpamanya pra-peradilan.
Jadi nggak bisa juga dipaksa nangkepin orang gitu ya, nggak nemu ya gimana.
Gitu, belum nemu gitu.
Tapi sekali lagi kita terima kasih bahwa teman senior, Bunda yang milih saya dulu, saya tetap bertanggung jawab atas yang dipilihnya saya.
Dan kita tetap, tadi ada Pak Agus di dalam, cuman yang lain masih lagi di luar.
Kita masih tetap kerja ya sebagaimana biasa.